Mungkin inilah yang terlintas di benak Anda ketika mendengar serangkaian peretasan yang menimpa situs lembaga pemerintah.
Bahkan situs milik Badan Siber dan Sandi Negara juga sempat mengalami defacement atau perubahan tampilan akibat ulah peretas.
Ketika dikonfirmasi, juru bicara Badan Siber dan Sandi Negara atau BSSN, Anton Setiawan mengatakan,
Khusus untuk kasus defacement, yang diserang adalah subdomain untuk mengelola malware yang memang dibuka untuk umum.
Secara umum sebenarnya BSSN telah mengeluarkan pedoman teknis untuk lembaga pemerintah.
Yaitu Peraturan BSSN Nomor 4 Tahun 2021 mengenai standar pengamanan sistem informasi instansi pemerintah.
Namun, tingkat kepatuhan terhadap aturan ini masih kurang.
Misalkan kalau nggak dipatuhi kan jadi susah.
Misalkan tadi, kalau kita mau mengecek, misalkan kita kena insiden, kan kita ceknya dari misalkan lognya gitu.
Kalau mereka nggak mematuhi, ya kita minta lognya aja, lognya nggak ada gitu ya, catatannya nggak ada.
Jadi seakan-akan pintu kita buka gitu ya, tapi tidak disediakan misalkan satpam atau buku tamu.
Jadi kita nggak tahu siapa yang masuk, siapa yang keluar kan.
Menurut data BSSN, jumlah serangan siber di Indonesia melonjak tajam.
Sepanjang Januari hingga Agustus 2021, terdapat sekitar 800 juta serangan.
Sementara dalam periode yang sama pada 2020, tercatat sekitar 130 juta kasus serangan.
Lalu bagaimana sih gambaran keamanan situs pemerintahan di Indonesia?
Untuk mengetahuinya, saya akan mencoba memanfaatkan melalui situs securityheaders.com.
Pertama, saya akan memasukkan
Website resmi dari kpai.go.id yang kemarin baru saja dihack.
Melalui securityheaders.com ini kita akan mengetahui grade-nya A, B, atau C.
Ternyata untuk kpai.go.id memiliki grade B.
Kemudian yang kedua saya akan coba yaitu website BSSN atau Badan Siber dan Sandi Negara.
Yang kemarin baru saja di-deface oleh hacker dari Brazil.
Kita akan coba grade-nya melalui securityheaders.com.
Untuk BSSN sendiri, grade-nya yaitu ternyata C.
Cukup aneh ya, padahal website ini seharusnya memiliki sistem keamanan yang cukup tinggi.
Kemudian yang ketiga atau yang terakhir saya akan coba yaitu
Ternyata grade-nya A.
Selamat untuk Pak Johnny Plate.
Saya di sini juga ingin disclaimer sedikit bahwasannya.
Scan yang dilakukan melalui securityheaders.com ini hanya permulaan saja atau hanya permukaan saja.
Tidak terlalu mendalam.
Namanya juga situs gratis ya.
Tapi setidaknya di sini hal yang bisa dipelajari adalah
Ini adalah tool security basic yang setidaknya memberikan gambaran.
Seberapa aman website tersebut.
Dia.
Dalam hal tata kelola keamanan siber,
Alfons juga menyoroti kebiasaan di lembaga pemerintah untuk mempertimbangkan anggaran.
Menggandeng pihak ketiga untuk melakukan pengamanan.
Selain membutuhkan dana yang besar,
Juga menjadi rawan saat kontrak dengan tenaga ahli dari pihak ketiga selesai.
Padahal, sistem keamanan siber harus dipantau terus-menerus.
Kenapa tidak memikirkan untuk menggunakan layanan cloud?
Jadi layanan as a services.
Jadi sekarang kita bisa hosting.
Kita mau taruh data, yang ngurusin servernya.
Itu yang orang yang ahli.
Jadi memang dia pertahanin server.
Dan kita nggak perlu beli.
Dia yang receiver.
Sehingga kita juga nggak perlu urusin firewall kan.
Yang penting website kita naik terus.
Kita cuma fokus kepada situs kita.
Dalam kasus bocornya data kependudukan dari lembaga pemerintah,
Yang menjadi korban adalah masyarakat.
Oleh karena itu, pemerintah diharapkan segera menyelesaikan aturan perundang-undangan.
Mengenai perlindungan data pribadi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.